Sebuah helikopter bermuatan 4 orang jatuh di Lombok, Nusa Tenggara Barat pada Minggu siang.
Dikutip dari Detik, Direktur Jenderal Perhubungan Udara Polana B. Pramesti menyatakan helikopter dengan rute penerbangan Labuan Bajo, Lombok.
Yang dipiloti oleh Kapten Kustiadi terakhir kali melakukan kontak tower saat mengarah ke runway 31 pada pukul 14.02 WITA. Korbannya masih
Dan diberikan izin mendarat oleh ATC yang bertugas saat kemudian pada pukul 14.03 WITA pesawat tersebut jatuh.
Ditjen Hubud masih berkoordinasi dalam rangka evakuasi helikopter tipe B206L4 dengan registrasi PKCDF.
Helikopter diketahui mengangkut 3 orang penumpang.